Beralih ke informasi berikutnya.
Unjuk rasa buruh di kantor Disnaker Kabupaten Tangerang, Banten.
Selasa petang nyaris ricu lantaran Kadisnaker.
Enggan mengumumkan hasil rapat pleno kenaikan upah di hadapan buruh.
Sementara di Kota Bandung, Jawa Barat,
Karena tak berhasil menemui wali kota Bandung.
Masa buruh berencanakan kembali melakukan unjuk rasa.
Masa buruh ini marah setelah Kepala Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang, Banten,
Menolak saat diminta untuk mengumumkan hasil rapat pleno kenaikan upah minimum.
Di hadapan massa buruh pada Selasa.
Namun, keributan tak terjadi setelah Kepala Dinas Ketenagakerjaan.
Yang dikawal polisi bersedia mengumumkan hasil rapat pleno di hadapan massa buruh.
Rapat pleno kenaikan upah minimum tahun 2022 digelar oleh buruh.
Asosiasi Pengusaha Indonesia, APindo, dan pemerintah dalam hal ini.
Dalam rapat pleno tersebut, buruh meminta upah minimum tahun 2020.
Namun, dalam rapat pleno tersebut tidak menghasilkan kesepakatan.
Akibatnya, masa buruh akan menggelar unjuk rasa kembali pada Rabu hari ini.
Di kantor Gubernur Banten.
Sampai saat ini perundingan tadi bisa dianggap deadlock karena.
Masing-masing pihak menyampaikan tuntutannya.
Pada hari yang sama, ratusan buruh dari berbagai elemen serikat pekerja.
Menggelar aksi unjuk rasa di Balai Kota Bandung, Jawa Barat.
Seperti buruh di Tangerang, Banten, mereka juga menuntut kenaikan upah minimum 2020.
Walau diterima oleh perwakilan dari Pemkot Bandung,
Masa buruh kecewa karena tak bisa bertemu dengan Wali Kota Bandung, Oded M. Danial.
Massa pun mengancam akan melakukan aksi lanjutan pada Rabu dan Kamis.
Dengan masa yang lebih banyak hingga tuntutannya disetujui.
Ini kita aksi pemanasan barangkali.
Bahasa kerennya karena kita memang ingin melakukan kondisi ini secara persuasif terlebih dahulu.
Karena wali kota tidak ada, tentu kami tunggu sampai jam 12 malam nanti.
Besok kami pastikan, besok kami akan hadir lagi di Balai Kota dengan eskalasi yang lebih besar lagi.
Menghadapi aksi unjuk rasa buruh, pemerintah Kota Bandung menyatakan.
Saat ini masih menunggu penetapan dari Dewan Pengupahan Kota Bandung.
Untuk selanjutnya diajukan ke Provinsi Jawa Barat untuk mendapatkan persetujuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.